Hakim Konstitusi Arief Hidayat sempat bertanya ke ahli Fit and Reason.
Tentang keaslian suara pemilih di pemilih luar negeri yang tidak menerima bansos.
Menurut Fit, bansos efektif bagi calon pemilih di negara berkembang.
Yang genuine itu suara pemilihan itu sebetulnya hasilnya yang ada di luar negeri.
Khususnya di Amerika dan di Eropa.
Karena apa? Tidak ada bansos, tidak ada kemiskinan, relatif lebih kaya.
Lebih terjamin daripada mereka, juga tingkat pendidikannya lebih baik daripada yang ada di daerah-daerah miskin.
Iya. Ya, kenapa? Kalau kita melihat studi yang dilakukan di cross countries.
Memang menunjukkan bahwa satu, political budget cycles ini terjadi baik di
Tapi magnitude-nya jauh lebih besar di negara berkembang atau baru melaksanakan demokrasi.
Karena biasanya di negara maju, negara berkembang, ya, atau yang baru berdemokrasi,
Income-nya itu lebih rendah, pendidikannya lebih rendah.
Ketika negara maju, mereka income-nya sudah tinggi, ya, pendidikannya sudah tinggi.
Kemampuan untuk melihat implikasi dari pilihan yang mereka buat ketika pemilu.